Sebuah panti pijat di Jalan Petemon, Surabaya, Minggu malam digerebek petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Panti pijat tersebut diduga menjalankan prostitusi terselubung.
Dari penggerebekan itu, 3 terapis dan seorang mucikari diamankan polisi.
Beginilah penggerebekan sebuah panti pijat di Jalan Petemon, Surabaya, Jawa Timur.
Yang dilakukan tim operasional lapangan Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polrestabes Surabaya Minggu malam.
Seorang terapis dan pelanggannya kaget lantaran saat digerebek sedang berhubungan intim.
Kedua orang berlainan jenis ini pun langsung diamankan petugas.
Dari penggerebekan tersebut, polisi mengamankan 3 terapis panti pijat.
Yakni Suhartin, Hartati, dan Novi yang tengah memberikan layanan plus-plus kepada para pelanggannya.
Selain itu, polisi juga meringkus Sutila, sang mucikari.
Sejumlah barang bukti pun disita polisi, yaitu buku tamu,
Serta uang tunai hasil transaksi seksual sebesar Rp830.000.
Sementara itu, pengungkapan ini merupakan tindak lanjut dari laporan masyarakat.
Yang resah akan praktik prostitusi terselubung berkedok pijat tradisional.
Polrestabes Surabaya berhasil mengungkap perbuatan.
Mempermudah dilakukan perbuatan cabul, memberikan fasilitas.
Yang dilakukan oleh tersangka MTL.
Di mana yang bersangkutan ini adalah sebagai pemilik dari panti pijat.
Yang anggotanya atau yang para terapisnya ini memberikan layanan pijat plus.
Atau berhubungan seksual dengan pelanggannya.
Kini sang mucikari akan dijerat dengan pasal 296 dan 506 KUHP.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Sementara 3 terapis akan dikenakan wajib lapor dan diserahkan ke Dinas.
Sosial Pemkot Surabaya untuk dilakukan pembinaan.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.